Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyatakan secara bertahap.
Air yang mengenangi beberapa wilayah Jakarta sudah mulai surut.
Jumlah pengungsi pun semakin menurun.
Meski demikian, proses evakuasi tetap dilakukan jika masih ada warga yang membutuhkan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan jumlah pengungsi telah menurun hingga 5.000 orang.
Pemprov DKI masih tetap menyediakan kebutuhan dasar para pengungsi.
Dan mempersiapkan kebutuhan pasca bencana.
Anies juga menyatakan fasilitas publik yang sempat terdampak banjir akan diperbaiki dan dibersihkan. Volume air yang datang dari kawasan pegunungan, hulu, sudah mulai berkurang.
Kampung Pulo juga sudah mulai surut. Sekarang kita sudah mulai pembersihan. Jadi secara bertahap kondisi di Jakarta sudah makin terkendali.